Anak buah kapal tunda atau tugboat Henry yang membawa kapal tongkang Christie mengaku senang karena selamat dari pembajakan di perairan Filipina.
Namun mereka juga merasa sedih karena belum bisa bertemu dengan keluarga dan harus kembali berlayar.
Usai menjalani pemeriksaan kesehatan di Tarakan, Kalimantan Utara, salah satu korban selamat Yohanes Serang mengaku.
Belum mengetahui kapan bisa pulang untuk bertemu dengan keluarga.
Sebab hingga kini perusahaan tempatnya bekerja masih memintanya untuk kembali berlayar.
Sementara itu pihak perusahaan belum bisa memastikan kepulangan Lambas Simanungkalit yang masih dirawat di rumah sakit di Lahad Datu, Malaysia karena luka tembak.
Saat ini perwakilan perusahaan sudah berada di Malaysia untuk mengurus segala keperluan Lambas.